Rafael Alun, Eko Darmanto, Andi Pramono, dan Wahono Saputro adalah sejumlah nama pejabat publik yang menjadi sorotan lantaran terkenal hidup mewah.
Gaya hidup mewah atau fenomena flexing oleh pejabat tengah menjadi perbincangan masyarakat.
Beragam masyarakat pun menilai pejabat yang melakukan flexing seharusnya siap menanggung risiko sanksi sosial.
Dan tentu sanksi hukum bila harta kekayaannya terbukti berasal dari tindakan korupsi atau penyalahgunaan jabatan.
Ini ada sisi positifnya juga gitu saya melihat.
Karena dari situ, dari tim KPK, PPATK gitu mengendus adanya kecurigaan-kecurigaan itu.
Jadi ada sisi positifnya juga yang dari negara ini harus bisa ke depannya apa ya namanya.
Mengendus lagi bagaimana aliran dana ini ke bapaknya itu yang pejabat-pejabat itu gitu.
Menurut saya ya sebenarnya ngomongin soal flexing yang dilakukan oleh pejabat.
Itu sebenarnya sah-sah aja.
Sebenarnya normal-normal aja, kayak ya udah nggak apa-apa gitu flexing.
Cuma sebagai pejabat itu harus menerima konsekuensinya gitu.
Yaitu komentar dari orang lain, komentar dari masyarakat khususnya.
Kalau menurut aku flexing itu sebenarnya hak semua orang sih.
Tapi kalau misalnya kamu anak seorang pejabat atau orang-orang penting, ya dikondisikan lah.
Kan kalau di Indonesia itu seorang pejabat gitu ya, kalau misalnya pamer.
Uangnya dari mana, dari korupsi atau yang lain.
Maraknya flexing yang dilakukan pejabat sipil negara disebabkan karena adanya keinginan mendapat validasi dari orang di sekitarnya.
Dia mendapat suatu kekayaan, nah, oleh karena itulah dia ingin pamer bahwa menunjukkan dia bahwa sudah sukses dari ukuran kepemilikan harta tersebut.
Padahal sebenarnya keberhasilan bukan diukur daripada
Diukur dari mana? Sejauh mana mereka melakukan pelayanan publik kepada masyarakat.
Alih-alih mendapatkan validasi, flexing yang dilakukan justru menjadi indikasi adanya tindak korupsi di kalangan pejabat.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.